Apakah Bapak mendengar karena Bapak tidak lagi menjabat ya, 2010 Bapak nggak menjabat lagi ya? Nggak. Ya.
Saya bertanya, hanya saksi mendengar bagaimana perkembangannya. Apakah ada merugi Pertamina atau bagaimana, atau ada keuntungan?
Tidak mengikuti lagi. Apakah untuk pelaksanaan instruksi presiden tersebut, apakah ada masih ada campur tangan dari pemerintah untuk pelaksanaan oleh Pertamina?
Iya, saatnya sekali pemerintah menetapkan target, itu harus dipenuhi. Walaupun kadang-kadang tidak memenuhi, seperti target untuk mencapai 24% daripada listrik harus EBT.
Hidro, geotermal dan sebagainya. Itu tidak terpenuhi. Artinya maka gas harus lebih banyak lagi.
Kalau ini EBT tidak dipenuhi, maka harus diganti dengan energi yang bersih. Dan yang bersih itu ialah gas LNG.
Karena Bapak tidak mendengar, tidak mengetahui sebabnya terdakwa duduk di sini kenapa?
Sebabnya terdakwa duduk sampai duduk di sini, apa persoalannya?
Sebab terdakwa ini sampai dijadikan terdakwa di sini, tahu saudara?
Saya juga bingung kenapa jadi terdakwa. Bingung karena dia menjalankan tugasnya.
Ya, ini kan berdasarkan instruksi kata Bapak tadi.
Instruksi dari Presiden nomor 1 ditujukan ke Pertamina.
Itu yang saya kejar, instruksinya itu apa isinya.
Saya ikut membahas hal ini karena kebetulan saya masih di pemerintah pada waktu itu.
Jadi ada, oh, memang ada kebijakan-kebijakan dalam itu ya.
Jadi Bapak tidak tahu apakah Pertamina itu merugi atau untung, nggak tahu?
Kalau suatu kebijakan bisnis, langkah bisnis rugi, cuma dua kemungkinannya, dia untung dan rugi.
Kalau semua perusahaan rugi harus dihukum, maka seluruh BUMN karya harus dihukum.
Kalau suatu perusahaan rugi harus dihukum. Maka semua perusahaan negara harus dihukum.
Dan itu akan menghancurkan sistem. Jangan, tolong ya, penonton tidak ada tepuk tangan di sini ya.
Tolong jangan bertepuk tangan dalam persidangan.
Kalau memang benar keterangan saksi ini dipahami aja masing-masing.
Bahwa ini adalah suatu kebijakan.
Ia juga dipengaruhi oleh masalah dari luar.
Siapa pasti rugi pada waktu itu.
Karena tiba-tiba AC dipadamkan, kita tidak kerja, orang tidak ke mall, orang tidak industri tutup.
Kalau Dirut Pertamina dihukum karena itu, saya kira kita bertindak terlalu menganiaya kita.
Tidak ada nanti orang mau bekerja lagi di perusahaan negara.
Hanya rugi 2 tahun langsung dihukum.
Nah, itu sangat berbahaya, Ibu.
Dan tidak ada lagi orang berani berinovasi.